Kosasih Kartadireja asal Sukabumi, Jawa Barat terkena stroke.
Selama 4 tahun jatuh sakit, wasit terbaik dari Indonesia itu kini kecewa tidak mendapatkan perhatian dari pemerintah.
Dijuluki King Cobra di atas lapangan hijau di dunia persepakbolaan internasional.
Kosasih Kartadireja, warga Sukabumi, Jawa Barat sudah tak berdaya.
Lebih dari 4 tahun lalu, kedua kakinya lumpuh terkena penyakit stroke.
Akibat terjatuh dan tergeletak di atas trotoar.
Jasa Kosasih yang pernah mengharumkan nama Indonesia di mata persepak bolaan internasional pada tahun 1972 sampai 1980.
Karirnya gemilang saat Kosasih bergabung menjadi wasit FIFA, Federation of International Football Association.
Dengan memperlihatkan medali, peluit dan kartu merah serta kuning sebagai kenang-kenangan menjadi wasit.
Satu-satunya putra bangsa yang dapat gelar sebagai wasit internasional di dunia sepak bola saat itu. Contohnya ada sejarah kenapa saya pakai kartu.
Kini kecewa terhadap pemerintah yang tak membantu.
Begini nih, kan saya sakit, punya nama baik. Kalau tidak punya nama baik, saya tidak mau. Saya di dunia internasional, satu-satunya wasit FIFA dari Indonesia, Kosasih, yang turut ikut kejuaraan dunia di Tokyo. Bertahan dengan kondisi lumpuh, kini Kosasih, mantan wasit FIFA ini hanya dapat berjalan mengandalkan alat bantu.
Ia juga hanya menjalani perawatan.
Di rumahnya saja.